Komisi Pemberantasan Korupsi meminta pendapat sejumlah pakar hukum terkait pembentukan pansus hak angket yang digulirkan oleh 7 fraksi di DPR.
Hasil kajian diumumkan hari ini dan dibacakan oleh mantan Ketua Mahkamah Konstitusi sekaligus pakar hukum tata negara Mahfud MD.
Sah karena bukan kewenangan DPR untuk menyelidiki proses hukum di KPK.
Dua, pansus hak angket dibentuk melalui prosedur yang menyalahi peraturan perundang-undangan sehingga pembentukannya pun adalah ilegal.
Yang ketiga, DPR diminta bertindak sesuai dengan perundang-undangan dan aspek kesetaraan yang telah ditentukan menurut Undang-Undang Dasar.
Tindakan di luar ketentuan hukum yang dilakukan oleh DPR hanya akan berdampak merusak ketatanegaraan dan hukum kita.
Lalu yang keempat.
APHTN dan Pusako menghimbau agar KPK tidak mengikuti kehendak panitia angket yang pembentukannya bertentangan dengan peraturan perundang-undangan.
Akibat penubuhan panitia angket yang bertentangan dengan undang-undang, maka segala tindakan panitia angket dengan sendirinya bertentangan pula dengan undang-undang dan hukum.